Ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah,
Allah, siapa pertama kali yang harus saya hormati?
Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab dengan suara yang lirih.
Ummuka. Ibu.
Lalu kemudian sahabat bertanya lagi, lalu siapa ya Rasulullah?
Kedua kalinya Rasulullah sama saja menjawab ummuka, ibu.
Ketiga kalinya Rasulullah SAW ditanya lagi oleh para sahabat.
Jawabannya sama. Ditanya oleh seorang sahabat, jawabannya pun sama. Lalu siapa ya Rasulullah?
Harus saya hormati? Ummuka, ibumu. Lalu terakhir kali sahabat itu bertanya lagi, lalu siapa ya Rasulullah? Abu.
Bapak. Begitu besar peran seorang ibu.
Anak, teman-teman. Bahkan kata Sayyidina Umar radhiyallahu
Anhu. Sayyidina Umar ini orang yang adil. Bahkan setan ini takut sama Sayyidina
Umar. Diceritakan ketika Sayyidina Umar lewat di suatu jalan, kemudian berpapasan dengan setan.
Syaitan itu yafirruna syaitan, dikatakan syaitan itu mencari jalan yang lain agar tidak berpapasan dengan Sayyidina Umar.
Kita mendapatkan jiwa yang tegar dan bijak serta adil seperti Sayyidina Umar.
Apa kata Sayyidina Umar?
Ketika kamu berjumpa dengan orang sukses, tidak usah kamu tanyakan sesuatu hal yang lain. Tapi
Ditanyakanlah dua hal. Yang pertama, siapa ibu yang melahirkannya? Dan yang kedua, siapa istrinya?
Peran wanita di dalam kehidupan seorang manusia, utamanya laki-laki.
Itu sangat kuat, teman-teman. Bahkan ada yang bilang, jika kamu ingin tahu baiknya suatu daerah,
Istiqomah sholat lima waktunya, berarti daerah di situ aman.
Berarti daerah yang kamu tempati atau yang kamu kunjungi.
Itu daerah yang baik. Ada.
Dari saking pentingnya seorang wanita.
Tapi sayangnya sekarang ini sudah banyak orang yang tidak percaya dengan keberkahan orang tua.
Mari kita pikir-pikir kembali. Ada di Jawa ini namanya Syekh Ihsan Jauhari.
Ulama asli Jawa, asli Indonesia, yang karangan kitabnya diakui di mana-mana. Dikaji di Kairo, Mesir.
Dikaji di Tarim, Hadramut, Yaman, dan juga dikaji di berbagai negara lainnya. Apa tirakat ibunya?
Setiap malam Syekh Hasan Jafes ibunya ini beribadah zikir, taqarrub ilallah, mendekatkan
Diri kepada Allah, jagung satu timba dibuat sebagai wiritan. Mungkin dikiranya subhanallah.
Diniati untuk anaknya.
Lalu seketika jagung yang ada di dalam timba itu berubah menjadi emas.
Ya Allah, saya tidak menginginkan dunia ya Allah. Saya tidak menginginkan jagungnya di
Yang jadi emas yang sebanyak satu timba ini ya Allah. Kata siapa? Kata ibunya atau uminya Syekh.
Gitu kan. Kurang malah ya kan. Tapi beda.
Akhirnya emas yang ada dalam timbangan.
Kembali menjadi jago.
Dan lahirlah seorang ulama.
Asli Indonesia yang kadang kita.
Diakui di mana-mana. Siapa beliau?
Berawal dari seorang ibu.
Yang hebat melahirkan anak-anak yang hebat.
Begitu juga dengan kita,
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Ridhonya Allah, tergantung.
Dan amarahnya Allah.
Kemurkaan kedua orang tua kita.
Intinya tidak ada orang yang hebat.
Terkecuali mengabdi kepada orang tua.
Menghormati kepada ibunya.
Dan menghormati kepada ayah.